Itu terlalu berbahaya, nak.
Bagaimana kalau penculik itu
Tenang, Paman.
Aku akan baik-baik saja.
Tenang aja, Ki.
Pamanah Rasa mah anaknya sangat luar biasa, Ki.
Beda jeung anak-anak nu lain.
Baiklah kalau begitu.
Segera kasih kabar kami.
Jika kamu butuh pertolongan.
Baik, Paman.
Paman ikut ya, Raden.
Tidak menyangkal putraku memang melakukan kesalahan, Ki.
Tetapi seperti yang Kakang Banyak Sumba katakan.
Hukuman itu terlalu berat.
Aku ingin kau membebaskan dia sekarang juga.
Kalau Raden dilepaskan.
Raden akan menganggap enteng setiap peraturan.
Lupa.
Untuk melayani raja.
Bukan mempersulit raja.
Apalagi ini putra mahkota, Ki.
Aku yakin Gusti Prabu tidak akan setuju.
Aku sudah melakukan.
Setiap peraturan dalam kerajaan.
Aku berani mempertanggungjawabkan di hadapan Gusti Prabu.
Hamba mohon diri, Nyai Ratu.
Ki Banyak Sumba.
Pintar cari muka.
Kamu tidak apa-apa, nak?
Ibu sangat mengkhawatirkanmu.
Tidak apa-apa bagaimana?
Aku hampir saja mati kelaparan.
Di dalam puri itu.
Kenapa Kanjeng Ibu?
Dan Uak tidak cepat menolongku.
Ibu juga sangat menyesal, nak.
Ibu menyesal mengikuti Ki Purwa.
Yang malah menyengsarakanmu.
Kalau terjadi apa-apa terhadapku.
Berarti itu salah Kanjeng Ibu.
Dan juga uang.
Yang membiarkanku dihukum.
Rupanya hukuman apa pun.
Tidak akan membuatmu.
Kau harus bisa menahan diri.
Tidak selalu kena masalah, Raden.
Purba Menak baru saja bebas dari hukumannya.
Tidak usah dimarahi seperti itu.
Makanlah yang banyak, anakku.
Kau pasti lapar setelah 2 hari tidak makan.
Betul, Kanjeng Ibu.
Bawakan lagi aku makanan yang enak-enak ya.
Kau dengar perintah anakku.
Cepat penuhi permintaan anakku.
Bagaimana istirahatmu, Nak?
Setelah aku dibebaskan ini.
Aku bisa tidur nyenyak, Kanjeng Ibu.
Setelah hukuman kemarin.
Aku tidak bisa tidur.
Karena perutku yang sangat lapar.
Kau mau ke mana?
Aku mau bermain, Kanjeng Ibu.
Aku bosan berada di sini terus.
Jangan membuat masalah lagi ya.
Nanti kau bisa dihukum.
Iya, rezeki Bu.
Semuanya sudah beres, Ki.
Jebakan sudah siap.
Sekarang kita tinggal menunggu mangsa datang.
Rombongan Ningrat Kencana sudah bergerak menuju ke sini.
Tinggalkan tempat ini.
Jangan sampai keberadaan kita terbaca oleh mereka.
Supaya jebakan kita tidak meleset.
Kamu mau mengumpankan diri kamu.
Untuk memancing penculik itu, Pamanah.
Iya, Paman.
Aku ingin menangkapnya.
Itu terlalu berbahaya, nak.
Bagaimana kalau penculik itu
Tenang, Paman.
Aku akan baik-baik saja.
Tenang aja, Ki.
Pamanah rasana.
Beda jeung anak-anak nu lain.
Baiklah kalau begitu.
Segera kasih kabar kami.
Jika kamu butuh pertolongan.
Baik, Paman.
Paman ikut ya, Raden.
Jangan, Paman.
Kalau paman ikut.
Nanti penculiknya curiga.
Ya udah kalau gitu.
Paman tunggu di sini aja ya, Raden.
Ya, Paman.
Iya, Paman.
lalu siap
Justru menurutku kita sudah berhasil nih. Karena
Apa yang kita lakukan.
Sudah cukup membuat semua orang yang.
Berada di dalam rombongan Ningrat.
Sekarang kita tinggal menunggu senjata pamungkas, Nyi.
Sampurasun, Abah.
Akhirnya Abah datang juga.
Aku sudah mendengar apa yang kalian bicarakan.
Saatnya kita membalas pada kerajaan Galuh.
Kekuatan kita semakin berkurang, Ki.
Pangapunten Gusti Prabu.
Dengan keadaan seperti ini, jika kita diserang musuh, kita akan terdesak.
Aku juga mengkhawatirkan keselamatan rombongan anggota kita.
Gusti Prabu tidak perlu khawatir.
Karena hidup kami memang untuk mengorbankan nyawa.
Demi kerajaan dan Gusti Prabu.
Terlepas dari janji setia kalian.
Nyawa kalian sangat berharga bagiku.
Dan aku juga harus bertanggung jawab terhadap setiap jiwa rakyat Galuh.
Kalian bisa mendampingiku.
Purba Menak, Kakang. Aku sudah mencari.
Cari, tetapi tidak ketemu juga. Mungkin sedang bersama Ki Purwagali. Bukankah Nyai
Menak dilatih oleh Ki Purwa.
Saja keluar dari hukuman, sudah langsung.
Sepertinya Ki Purwagali memanfaatkan kewenangannya di istana ini.
Bisa saja itu, Nyai.
Mentang-mentang Gusti Prabu tidak ada di istana, ia bisa seenaknya di sini.
Tenang, Nyai. Biar aku yang bertemu Ki Purwa.
Sebaiknya kamu ikut aku sekarang juga. Ayo ikut.
Pinter juga kamu bocah.
Sepertinya kau mempunyai ilmu yang cukup tinggi.
Kalau kamu dijual, aku yakin kamu mempunyai harga yang lebih tinggi dibandingkan anak yang lainnya.
Di mana Paman sembunyikan anak-anak yang diculik?
Aku bukan penculik.
Bukankah Paman tadi bilang hargaku pasti mahal?
Kenapa diam saja?
Aku akan menjual mereka ke seorang saudagar yang akan berangkat.
aku akan menjual mereka